Menyambut peringatan hari ulang tahun ke-70, TNI Angkatan Udara Indonesia terus melakukan pembenahan.
Apa yang kita bisa lakukan misalnya kalau diserang?
Paling utama bagaimana berdiplomasi yang baik, hubungan antara negara yang baik.
Bagaimana strategi TNI Angkatan Udara dalam meningkatkan kekuatan sekaligus memastikan keamanan wilayah kepulauan Indonesia?
Simak pembahasannya di Insight with Desi Anwar, Jumat 8 April jam 10 malam.